Mabes Polri menegaskan bendera bertuliskan kalimat tauhid yang dibakar anggota Barisan Serbaguna.
Nahdlatul Ulama di Garut minggu lalu adalah milik Hizbut Tahrir Indonesia atau HTI.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Kepala Bareskrim Polri Komjen Pol Arief Sulistyanto mengatakan,
Penyidik telah memeriksa pengibar bendera yang bernama U hari Kamis kemarin.
Menurutnya, dalam pemeriksaan pelaku mengatakan bendera yang dibawanya adalah milik HTI.
Arief menambahkan bendera yang dibawa pelaku dibeli secara online dari salah satu akun Facebook.
Yang disebut merupakan bendera HTI.
Ribuan warga menggelar aksi Bela Tauhid sebagai respon atas aksi pembakaran bendera di alun-alun.
Limbangan, Garut, Jawa Barat oleh anggota Banser.
Dalam aksi ini, pendemo meminta pemerintah membubarkan Ormas Banser dengan dalih telah melecehkan kalimat Allah.
Warga yang akan melakukan aksi demo di depan kantor Kemenko Polhukam.
Berkumpul terlebih dahulu di Bundaran Patung Kuda, Jalan Medan Merdeka Barat, Gambir, Jakarta Pusat, Jumat siang.
Masa aksi yang tergabung dari beberapa elemen ormas Islam ini membawa bendera warna hitam putih berlafazkan kalimat Allah.
Aksi demo Bela Tauhid ini terkait dengan aksi pembakaran bendera oleh anggota Ormas Banser di Garut, Jawa Barat.
Aksi damai ini dijaga ketat oleh anggota kepolisian Metro Jakarta Pusat dan Polda Metro Jaya.
Akibat aksi damai, ruas jalan Medan Merdeka Barat terpaksa ditutup petugas kepolisian.
Dan Dinas Perhubungan.
Para pengendara dari arah Tamrin menuju Harmoni dialihkan ke Jalan Medan Merdeka Selatan.
Karena banyak massa di Jalan Merdeka Barat.
Sementara itu, gabungan Ormas Islam di Makassar, Sulawesi Selatan menggelar aksi memprotes aksi pembakaran tersebut.
Aksi gabungan ini digelar di Jalan Pelataran Masjid Raya Al-Markas, Makassar, Sulawesi Selatan.
Para pengunjuk rasa menuntut polisi membawa pelaku pembakaran ke dalam proses hukum.
Karena dianggap melecehkan umat Islam.
Dalam aksi ini pengunjuk rasa membawa bendera bertuliskan kalimat tauhid.
Yang selama ini identik dengan bendera organisasi Hizbut Tahrir.
Yang kini dinyatakan terlarang di Indonesia.
Kita bergabung langsung dengan koresponden Yudi Yudawan.
Saat ini berada di Jalan Medan Merdeka Selatan, Jakarta.
Yang memantau langsung jalannya aksi Bela Tauhid.
Yuda, bagaimana sejauh ini jalannya aksi Bela Tauhid?
Ya Eva, aksi Bela Tauhid sendiri memang dimulai sejak habis hari Jumat tadi.
Sholat Jumat sekitar pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Ribuan massa mulai memadati kawasan Patung Kuda di daerah Medan Merdeka Barat.
Menuju ke kantor Kemenko Polhukam.
Masa ini memang mereka terdiri dari beberapa ormas masyarakat.
Bahkan tadi saya sempat berbincang, beberapa dari mereka berasal dari Karawang.
Kemudian dari Pulau Gadung dan juga kota-kota sekitar Jakarta.
Masa memang sudah berkumpul sejak pagi tadi.
Dan mereka melaksanakan sholat Jumat di Masjid Istiqlal.
Mereka menyerukan bahwasannya penegakan hukum dan penindakan hukum terhadap pelaku pembakaran.
Harus terus dilakukan meskipun memang dari pihak Mabes Polri sendiri sudah mengatakan bahwasanya.
Bendera yang dibakar tersebut adalah bendera organisasi Hizbut Tahrir.
Yang memang beberapa saat lalu sudah dibubarkan oleh pemerintah.
Dan ini merupakan langkah dari massa sendiri untuk meminta pemerintah.
Sikap tegas dan mengusut apa pun aksi tersebut dengan latar belakang apa pun.
Mengingat memang aksi pembakaran yang memang dilakukan oleh anggota Banser tersebut.
Sudah mencederai dan juga melukai umat Islam.
Karena kalimat tauhid tersebut merupakan salah satu hal yang dipercaya sebagai kalimat suci.
Tidak seharusnya diberlakukan seperti itu.
Sementara imbas dari adanya aksi massa ini,
Kemacetan terlihat di sejumlah ruas jalan.
Terutama di ruas Jalan Medan Merdeka Barat, Eva.
Warga yang akan menuju ke kawasan Tamrin maupun ke arah Harmoni.
Mereka terpaksa harus beralih ke kawasan Budi Kemuliaan.
Menuju ke Tanah Abang.
Mengingat kawasan Medan Merdeka Barat tidak bisa dilalui oleh warga.
Begitupun juga warga yang menuju arah Tamrin dari daerah Harmoni.
Mereka terpaksa dialihkan melalui rute jalur Jalan Juanda.
Kemudian menuju ke arah Gambir.
Selanjutnya mereka akan menuju ke kawasan Patung Tani.
Di daerah Jakarta Pusat sendiri, Eva.
Saat ini memang warga masih ada di sejumlah kawasan.
Terutama di titik Medan Merdeka Selatan.
Di mana saya melaporkan saat ini.
Maupun di Medan Merdeka Barat di depan kantor Kemenko Polhukam, Eva.
Baiklah, Yudi Yudawan melaporkan langsung dari Jalan Medan Merdeka Selatan, Jakarta.